Guna mencegah kejahatan korupsi yang sudah merajalela terulang kembali, KPU mewacanakan setiap caleg harus membuat laporan harta kekayaan.
Namun Komisi Pemilihan Umum akhirnya memilih jalan tengah terkait penyerahan laporan harta kekayaan penyelenggara negara atau LHKPN.
Sebagai syarat pencalonan calon legislatif menjadi syarat pelantikan caleg.
Hal ini diambil untuk meredam polemik yang muncul terkait wacana ini.
Seperti Dapil 4, jadi diusulkan oleh KPU Provinsi juga sehingga kami tetap.
Komisi Pemilihan Umum KPU sempat mewacanakan penyerahan laporan harta kekayaan penyelenggara negara LHKPN.
Sebagai syarat pencalonan calon legislatif pada Pileg 2019 mendatang.
LHKPN itu wajib diserahkan ke Komisi Pemberantasan Korupsi KPK sebelum diserahkan kepada KPU.
KPU kemudian berupaya melakukan pencegahan.
Dari proses awal pencalekan. Maka pada saat pencalekan kita usulkan.
Salah satu syarat yang juga disertakan adalah tentang laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Namun, wacana ini ditentang habis-habisan partai politik.
Politisi Partai Demokrat Andi Nurpati misalnya.
Meminta KPU mencoret aturan caleg wajib menyerahkan LHKPN.
Sebab, selain tak ada dalam undang-undang, LHKPN juga hanya untuk pejabat negara.
Sementara caleg belum menjadi pejabat negara.
Protes senada juga disampaikan Ketua DPP Bidang Hukum dan Advokasi Partai Perindo,
Kristoforus Taufik yang mengatakan.
Caleg seharusnya cukup menyerahkan surat pemberitahuan tahunan SPT pajak yang mencantumkan harta kekayaan.
Caleg terpilih baru menyerahkan LHKPN sebagai syarat pelantikan.
Politisi Partai Bulan Bintang Sukmo Harsono menyatakan,
LHKPN untuk caleg tidak ada dasar hukumnya karena bukan pejabat negara.
Bahkan, caleg bisa berasal dari berbagai kalangan seperti akademisi,
Santri, hingga pengusaha UMKM.
Akibat polemik ini, KPU akhirnya mengambil jalan tengah dengan menjadikan LHKPN sebagai syarat pelantikan bagi caleg terpilih.
Jika tak bisa melampirkan LHKPN, maka caleg tak bisa dilantik.
Oke, berbagai upaya dilakukan untuk mencegah terjadinya praktik lancung korupsi.
Salah satunya wacana KPU yang meminta setiap caleg untuk membuat laporan harta kekayaan atau LHKPN.
Namun ide ini.
Ternyata mendapat sambutan yang beragam.
Ada yang mendukung, tapi tidak sedikit juga yang menolak.
Terutama partai-partai politik ya.
Pertanyaan besarnya, apakah ide ini bisa efektif mencegah para caleg nanti tidak korupsi?
Untuk membahasnya telah hadir bersama saya malam hari ini ada Mas Adnan Topan Husodo.
Koordinator dari Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Terima kasih Mas Adnan sudah datang.
Sama Mas Budi.
Oke, kemudian ada Mas Sukmo Harsono, Kepala Bidang Pemenangan Presiden Partai Bulan Bintang.
Terima kasih Mas Sukmo sudah datang.
Wacana yang menjadi perhatian publik besar ini, Mas Sukmo dan juga Mas Anam.
Tapi saya mau tanya ke Mas Atan dulu.
Pasti ICW kemudian salah satu yang di media banyak bersuara tentang ini, mendukung wacana atau rencana KPU ini.
Sebenarnya pertanyaan besarnya, apakah wacana atau rencana ini bisa betul-betul sebagai instrumen?
Untuk mencegah terjadinya korupsi nanti setelah para caleg-caleg itu terpilih.
Tapi lebih asik Mas Adnan dijawabnya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali. Usai jeda berikut.
Gitu ya.
Oke, saya mau tanya ke Mas Anam.
Pertanyaan saya yang tadi saya gantung.
Apakah ini efektif?
Masyarakat tanya, ya ampun, lapor harta kekayaan apakah bisa mencegah caleg-caleg ini?
Akan jadi anti korupsi atau tidak korupsi lagi ketika menjabat gitu.
Saya kira gini, sebelum menjawab apakah itu efektif atau tidak.
Itu juga harus melihat seberapa aturan ini kemudian juga akan di follow up ketika dijalankan.
Oleh penyelenggara negara dalam hal ini konteksnya KPK atau KPUT sendiri.
Misalnya yang sederhana.
Kalau sudah di submit LHKPN-nya, lalu akan diapakan dokumen ini? Gitu.
Kalau kemudian hanya dijadikan sebagai.
Isu administrasi saja, maka ya kalau ditanya apakah ini akan efektif mencegah korupsi ya sulit.
Kecuali kemudian dokumen ini di linkkan dengan misalnya SPT pajak.
Dilingkan dengan laporan laporan lain yang berhubungan dengan isu aset yang dimiliki oleh caleg itu gitu.
Tapi untuk konteks kekinian seberapa perlu menurut Anda KPU kemudian mengeluarkan terobosan peraturan ini sebenarnya?
Saya kira memang titik tengahnya kan sudah diambil ya.
Dari yang usulan awalnya.
KPU ingin menjadikan ini sebagai syarat pencalonan menjadi syarat untuk melantik calon yang terpilih.
Saya kira memang pada konteks yang lebih luas.
Kalau kita melihat misalnya pengaturan yang berlaku universal.
Memang aset report atau deklarasi kekayaan itu ada pada ranah sektor publik ya.
Artinya ketika pejabat itu diangkat menjadi pejabat publik, baru kemudian.
Instrumen itu diberlakukan.
Satu, mencegah terjadinya konflik kepentingan ketika pejabat itu menjabat.
Jadi untuk menghilangkan atau mengurangi potensi penyalahgunaan jabatan yang dimiliki oleh orang itu.
Yang kedua, mengendalikan apa yang disebut sebagai illicit enrichment.
Jadi bagaimana orang itu kekayaannya itu secara normal atau secara wajar itu diperoleh.
Meskipun dia bukan penyelenggara negara, pejabat publik atau anggota DPR.
Dalam konteks itu sektor publik mengatur tiga ranah.
Eksekutif, legislatif, dan yudikatif.
Nah, ada juga beberapa negara yang mengatur itu sampai sektor private-nya.
Misalnya dalam konteks ini Hongkong atau Singapura.
Nah, oleh karena itu kenapa dua negara ini juga sangat dikenal sebagai negara yang paling bersih ya dalam konteks ini.
Maka kita juga harus melihat bagaimana legal framework yang disusun.
Oleh negara itu dan diberlakukan secara juga merata.
Baik di konteks publik maupun swasta.
Jadi saya kira kembali lagi kalau pertanyaannya ini efektif atau tidak.
Ini kan baru bicara soal perangkat aturan.
Sementara pada sisi yang lain, efektivitas dari pencegahan korupsi itu juga sangat tergantung dari berbagai macam faktor gitu ya.
Tapi ini menurut Anda ini kalau kita tilik dari negara negara yang sukses.
Outputnya itu bisa kemudian paling tidak menyisihkan lah atau menghambat lah orang.
Yang kemudian punya potensi Ya, saya kira kalau dalam konteks pencalekan sebenarnya juga akan bisa menilai apakah orang ini punya beban utang yang banyak atau tidak gitu loh.
Kalau misalnya orang ini beban utangnya banyak, lalu kemudian maju sebagai caleg.
Apakah dia kemudian tidak akan memanfaatkan posisi posisi strategisnya itu untuk kemudian membayar utang?
Untuk mendapatkan income tambahan dan seterusnya dan seterusnya.
Yang itu kemudian masuk kategori penyalahgunaan jabatan.
Jadi nawaitu atau tujuannya sebenarnya baik sekali ya kemudian untuk.
Saya kira memang bagian dari apa yang diperintahkan oleh undang undang juga kepada KPU.
Yaitu menyelenggarakan pemilu yang bersih, yang akuntabel, yang transparan.
Yang juga kemudian melahirkan ya pejabat-pejabat publik yang bertanggung jawab.
Kita tanya partai politik. Ini kan nawaitu atau niat baiknya ini seperti tadi yang dijelaskan Mas Adnan.
Anda sendiri melihatnya seperti apa, Mas Sukmo?
Ya, jadi yang pertama saya ingin mengatakan bahwa.
Partai Bulan Bintang, partai yang setuju tentang cara-cara untuk mencegah tindakan korupsi.
Partai Bulan Bintang partai yang anti korupsi.
Jadi segala macam cara yang berkaitan untuk pencegahan atas terjadinya korupsi kita mendukung.
Tetapi dalam hal kasus laporan harta kekayaan penyelenggara negara ini.
Saya lihat KPU itu ibarat orang udah kecebur dan basah, terus nggak mau naik ke permukaan.
Ya, udah jelas namanya saja laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Niat yang baik harus dilakukan dengan cara-cara yang baik.
Kenapa saya katakan cara tidak baik?
Orang dari awal diajari bohong, Mas Anan.
Tapi saya harus mengisi formulir yang namanya laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Kan saya udah berbohong di situ.
Bukan penyelenggara negara. Saya bukan penyelenggara negara kok ngisi form penyelenggara negara kan.
Itu dulu yang pertama.
Ini masalah nama.
Nama dulu saja sudah salah kan itu.
Makanya kalau memang ada niatan baik dari kpu.
Mbok ya bikin istilahnya misalnya laporan harta kekayaan bakal calon anggota legislatif.
Kita nggak akan tolak itu.
Tapi kenapa masih maksain pakai nama penyelenggara negara? Oke, nah, ini masalah.
Nama ya. Itu nama yang pertama.
Yang kedua, kalau tujuannya mau efektif, bisa ditempuh dengan cara yang lain.
Misalnya calon anggota legislatif itu harus melaporkan.
NPWP 3 bulan terakhir atau 6 bulan terakhir.
Di situ bisa di track laporan kekayaan dia.
Karena kalau coba sering ngisi laporan, ini kan suka-suka aja.
Nggak semua dilaporin juga nggak ketahuan Mas Anan.
Kalau untuk pencegahan ya, nggak ketahuan juga kan itu.
Jadi yang kedua itu bisa dia menggunakan track record dari pajak.
Sesuatu yang tidak memberatkan KPK juga gitu dan tidak memberatkan para calon gitu ya.
Yang berikutnya adalah dia juga bisa menggunakan cara cara lain.
Misalnya kemudian ketika seseorang itu mau menjadi caleg, kan gitu.
Dia ditelusurin saja dari rekening banknya, berapa banyak.
Kan itu sekarang online semua.
Orang nggak bisa lagi dibohongi berapa banyak dia punya rekening.
Sekali ketik namanya akan muncul berapa banyak di rekening bank. Kan gitu.
Daripada dia sedang bikin laporan.
Jadi saya melihat upaya upaya yang dilakukan oleh KPU ini.
Sesuatu yang bagus, tetapi sesuatu yang menabrak aturan.
Dan sesuatu yang nanti jatuhnya menyulitkan bagi calon.

Dia adalah orang-orang yang bukan penyelenggara negara.
Tetapi punya hasrat untuk ikut memperbaiki negara ini.
Tidak akan efektif hanya dengan melaporkan itu tadi.
Laporan harta kekayaan penyelenggara negara sebagai sarana pencegahan korupsi.
Itu tidak ada jaminan bagi saya.
Bagi Anda, bagi para calon anggota legislatif sendiri kendalanya apa?
Mas Sukmo, kalau memang ini menjadi peraturan resmi gitu misalnya, ini kendalanya apa yang dihadapi? Jadi gini, perubahan dilakukan oleh KPU.
Pertama kali bahwa itu sebenarnya dibuat di awal, kemudian sekarang sebelum dilantik.
Ini lebih konyol lagi.
Bagaimana orang yang sudah terpilih secara sah sebagai calon anggota DPR RI di suatu dapil.
Kemudian nggak dilantik hanya karena nggak mengisi laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Ini rawan digugat peraturan ini.
Dia tidak bisa membatalkan administrasi semacam ini, membatalkan fakta kemenangan seseorang yang dipilih oleh rakyat.
Jadi menurut Anda niat baik ini terasa pincang?
Niat yang baik harus dilakukan dengan cara yang baik dan tidak menabrak aturan.
Mas Adnan, ini banyak sekali kelemahan yang sudah di, kalau bahasa Jawanya dibelajati oleh Mas Sukmo tadi.
Saya kira kan memang ini juga jadi catatan buat KPU ya.
Ketika menyusun sebuah peraturan semestinya dikonsultasikan dulu ke berbagai pihak.
Bukan hanya ke DPR sebenarnya, tapi juga ke masyarakat, ke para ahli, kemudian ke kalangan profesi.
Icw sendiri sudah diajak ngobrol belum sama KPU soal ini?
Saya kira kita malah belum ya diajak Diskusi. Pada waktu uji publik. Uji publik. Iya.
Tapi kalau uji publik itu kan cuma momen-momen yang sangat singkat ya.
Yang itu nggak akan detail membicarakan soal bagaimana kendala kendala teknis yang mungkin nanti akan dihadapi.
Jadi saya kira sekali lagi kalau kita bicara mengenai isu LHKPN, apakah ini akan menjadi instrumen yang efektif untuk pencegahan korupsi?
Semuanya kembali lagi ke apakah kemudian peraturan ini bisa di enforce atau tidak.
Ketika peraturan yang ada itu tidak bisa di-enforce, contoh misalnya tadi Mas Sukmo mengusulkan juga soal NPWP atau pelaporan pajak tahunan begitu ya.
Sekarang pertanyaannya, apakah ada mekanisme untuk memverifikasi hal itu juga?
Selama ini kita melihat pada konteks Dirjen Pajak kewalahan juga.
Menangani berbagai macam ragam SPT yang dilaporkan, baik itu individu atau badan hukum. Kalau sistem ini Anda lihat lebih optimistik sebenarnya, melihat ini akan lebih bisa di-enforce, lebih bisa dimasuk akal secara enforcement. Saya kira begini ya, masalahnya KPU ini secara teknis mampu nggak menghandle ini semua. Kalau kemudian di